Orang gue ngerasa keganggu. Ma, kok sekarang Satria itu hobinya sama kayak Tante ini sih? Namanya juga anaknya. Shh, Ma. Sorry, Sat.
Kembaran Teh Dewi, Bi.
Ini Sita yang sama dengan almarhum tunangannya Andre, Bi.
Kalau Teh Dewi tahu dia pasti kaget sekali, Bi.
Tolong rahasiakan ini dulu dari Dewi, Mai.
Teh Dewi harus tahu kenyataan kalau ini kembarannya.
Bibi tega bohongin Teh Dewi terus.
Dewi jangan sampai tahu dulu.
Memang gak baik kita menyembunyikan rahasia, Mai.
Tapi Bibi punya alasan sendiri.
Kenapa Dewi nggak boleh tahu?
Ini untuk kebaikan Dewi, Mai.
Kamu akan bilang sama Dewi ya.

Wi.

itu menyebutnya manfaat apa di dirahirin ya
Lara.
Enggak kok, Teh. Tadi Maya kenalan sama cowok.
Bibi nggak suka sama cowok itu. Katanya cowok itu kelihatannya nggak bener.
Ya udah, Maya janji nggak ketemu lagi.
Oh, gitu doang. Kirain apa? Bu, Dewi.
Terima kasih ya kamu udah nolong Bibi.
Ini Non, barang-barangnya udah semua.
Atau saya langsung masukin ke kamar aja ya?
Jangan lancang deh, taruh sini aja kenapa sih?
Besok gue SMS lu datang jam berapa ya?
Kayaknya ada yang lupa nih, Non.
Tuh, Nonila lupa terus deh.
Tahu nih, dapat warisan dari orang tua kayaknya.
Lo juga lupa ya?
Mau gajian dari mana kamu, Neneng?
Alah, utang gitu aja.
Nggak ada yang bisa dijual apa.
Ah, nggak mungkin cuma gitu aja.
Mama kenal banget sama kamu, ayo ceritain dong.
Hah? Reaksinya gimana?
dia seneng gak cerita sama kamu
Reaksinya itu ya mau tahu aja, Mama.
Andre, Andre, jahat, jahat.
Mama kan senang sekali sama dia, kamu kan tahu kan?
Ya, siapa tahu prospek ke depannya bagus.
Kasih harapan dong sama.
Apalagi mau usah pakai prospek yang pastinya.
Nah, intinya dia itu nggak marah sama aku.
Udah cukup dong.
Enggak, cukup.
Kamu jangan bohongin Mama dong.
Nah, terus waktu ketemu gimana dia kelihatannya, Desi?
Kalian bisa nggak sih kalau ngobrol suaranya tolong dipelanin dikit?
Lo udah ganggu konsentrasi gue, tau gak?
Kok lo jadi marah sih?
Marahlah gue.
Gue ngerasa keganggu.
Kok sekarang Satria itu hobinya sama kayak
namanya juga anaknya
Sih maunya si Andre?
Bukannya dia marah sama Dewi.
Kenapa dia nyamperin lagi sih?
Kalau kayak begini terus aku kan bisa kalah lagi sama dia.
Masa nggak boleh sih sekali aku menang?
Duit tinggal dikit.
Gajian masih lama.
Kalau gue beli makanan sekarang, besok gue makan apaan?
Padahal dari dulu gue juga gak punya duit.
Tapi kan ada Dewi yang masakin.
Cewek yang ditinggal waktu itu di rumah lu udah pindah ya?
Tahu dari mana lu?
Ya jelas tahu lah.
Waktu itu dia gue lihat di Jalan Kamboja.
Kalau nggak salah di dekat-dekat wartel lah, Gus.
Ke sini? Hah? Akang kangen.
lu apa sih settingan
Hebat juga kamu ya, Wi. Bisa dapat rumah kayak gini. Pasti.
Kamu punya duit banyak ya? Ya Allah.
Nggak usah kamu pegang-pegang tangan saya. Kamu tuh ngapain?
Pergi, pergi, pergi, pergi. Kamu tuh nggak punya malu banget sih jadi anak.
Berani-berani datang ke sini.
Saya mau silaturahmi sama ibu.
Saya kan tunangannya Dewi.
Jadi wajib bersilaturahmi sama calon mertua.
Gak salah dengar saya.
Kamu tuh lupa ya?
Kamu sama Dewi itu pertunangannya sudah putus, putus.
Mendingan sekarang pergi deh, pergi.
Ya ampun, Ibu.
Saya sama Dewi kan tunangannya udah lama.
Kenalnya juga dari kecil.
Terus keluarga kita udah saling ketemu.
Mana mungkin diputusin gitu aja.
Nanti yang ada Dewi malu sendiri, Bu.
Udah tunangan lama-lama terus putus gitu aja.
Disangka Dewi nanti nggak laku lagi, Bu.
Biarin, biarin aja.
Ibu lebih baik malu.
Ibu nggak sudi punya mantu kayak kamu.
Tuh kan, Bu.
Makanya Bu jangan galak-galak.
Bawa ke dalam aja, bawa ke dalam.
Bu, nggak apa-apa, Bu.
Ngapain sih ke sini?
Gini, Wi, sejak Dewi pergi dari Akang,
Beneran, Wi. Akang kangen banget sama Dewi.
Akang pengen ketemu terus.
Nih, dilihat nih.
Badan Akang kalau dilihat lagi lebih seksama.
Dewi tahu nggak kenapa?